Timnas Indonesia mulai menjalani pemusatan latihan di Stadion Maguwoharjo, Sleman, Yogyakarta.
Dalam latihan tersebut, pelatih timnas Alfred Riedl mengaku tidak ada persiapan khusus untuk menghadapi Myanmar.
Ia hanya fokus untuk Piala AFF.
Sebanyak 24 pemain tim nasional senior mulai menjalani latihan di Stadion Maguwoharjo, Sleman, Yogyakarta sejak Kamis sore 20 Oktober.
Alfred Riedl mengaku tidak ada persiapan khusus untuk menghadapi Myanmar.
Pemusatan latihan tersebut dilakukan untuk persiapan Piala AFF 2016.
Dalam sesi latihan ini, pelatih asal Austria tersebut memanggil beberapa pemain baru, di antaranya Ricky Fajrin, Hargianto, dan Syahroni.
pemain pemain tersebut di dalam latihan tersebut mengaku tidak ada persiapan khusus untuk menghadapi myanmar
Pemain yang dipanggil oleh Alfred Riedl, Ricky Fajrin, Saputra, dan Syahroni mengaku bangga dan senang bisa bergabung dengan tim nasional senior.
Ya, saya akan tetap berusaha ya untuk bisa dapat posisi kursi bisa masuk tim dan skema tim. Perasaannya awalnya ya kaget ya, saya tiba-tiba dapat panggilan langsung, panggilan kembali buat timnas. Persiapan khususnya sih nggak ada ya, nggak ada persiapan khusus gitu saya sendiri. Ya paling hanya penjagaan kondisi aja kalau kemarin-kemarin sebelum berangkat ke Jogja. Ini tengah ya persaingan ketat karena banyak pemain muda-muda yang potensial kan, yang bagus-bagus juga. Yakin bisa tembus tim inti? Ya, insya Allah. Rencananya.
Pemusatan latihan di Yogyakarta ini akan digelar selama sepekan, yakni mulai tanggal 20 hingga tanggal 26 Oktober mendatang. Trijoko Purnomo, Yogyakarta.